Kamu pegang erat kedua tangan istriku, ya.
Aku akan berusaha mengambil batu dari tangannya.
Kita pasti dapat menemukan.
Solusi yang paling tepat, Kak.
Kita semua sama-sama tahu.
Nggak ada solusi lagi.
Untuk masalah ini, Dinta.
Semua udah berakhir.
Suamiku udah mati.
Istriku, aku nggak mati.
Aku di sini.
Semua rencana balas budi ini.
Akan berakhir dengan malapetaka.
Aku nggak akan maafin diriku sendiri.
Kak, kan sudah aku bilang.
Ini semua bukan kesalahan kakak.
Aku di sini.
Lagi pula tubuhnya masih hangat. Itu berarti masih ada harapan.
Jika tubuh Krishna masih hangat, itu berarti arwah Krishna belum mencapai langit.
Seandainya kita bisa menemukan obat penghidup orang mati, Krishna dapat dihidupkan kembali, Kak.
Sekarang saatnya aku untuk pergi.
Saya Lintang Putih.
saya ingin bertemu
Saya ingin bertemu dengan Dewa Langit.
Saya mohon, izinkan saya untuk bisa melintasi gerbang ini.
Tidak ada yang boleh melewati gerbang ini, kecuali para dewa.
Saya mohon, saya harus bertemu Dewa Langit dan harus melintasi gerbang ini, Pak Penjaga.
Kami tidak bisa melanggar peraturan. Pergi kamu dari sini.
Izinkan saya, Pak Penjaga.
Saya harus menemui Dewa Langit.
Kak Sekar, ini aku Lintang Putih.
Kak, aku mohon, Kak. Aku harus bertemu dengan Dewa Langit.
Penjaga-penjaga ini tidak mengizinkan aku, Kak.
Kak Sekar! Kak Sekar!
Mar, tunggu.
Wanita ini kan sekarang.
Kita harus segera mengusirnya.
Dia membuat kekacauan.
Biar aku yang mengurus.
Saya harus bertemu Dewa Langit. Pergi kau pengacau.
kau harus bertemu dewa langit
Halo.
kau harus bertemu dewa langit
Ya.
pergi kau berantung
Gimana?
Kak.
Kak, gimana? Istriku. Aku gagal.
Sekarang apa lagi yang harus aku lakukan?

Apa suamiku memang sudah gak punya harapan lagi?
Istriku, jangan menangis.
Jangan putus asa, Kak.
Pasti masih ada cara lain.
Ada, Kak, ada.
Ada seseorang yang bisa ngebantu.
Kaum Sidi.
Kaum Sidik.
Kaum orang miskin yang suci.
Iya, kaum Sidi itu kan penghubung antara langit.

Mereka adalah orang-orang yang baik hati dan suci.
Orang-orang yang tangannya nggak pernah ngebunuh sebuah nyawa pun.
Bahkan nyawa hewan yang gak berharga sekalipun.
Ya, sama-sama.
Neng.
Bukan begitu caranya, istriku.
Kamu harus memaku sisi yang rata dulu.
Coba deh, dengan begitu kamu akan lebih gampang untuk menggabungkan sisi yang lainnya.
Istriku?
Dinta.
Wah, kamu beli banyak sekali, Dinta.
Satu gerobak penuh.
Semua es yang ada di pasar aku borong.
Eh, kita beresin petinya dulu, Kak.
Akhirnya selesai juga, Kak.
Sekarang kita tinggal mindahin tubuh Krisna.
Eh, tubuhku mau dipindahin ke mana?
Eh, mau dibawa ke mana tuh buku?
Kalian mau ke mana?
Istriku! Eh, jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan taruh aku di dalam kotak itu.
Ada esnya, nanti kedinginan tubuhku.
Banyak hantu di sini.
Suara apa itu, Kak?
Kayaknya ada orang yang lagi main seruling.
Kamu terluka ya?
Kamu akan saya sembuhkan ya.